Melalui sambungan Zoom. Selamat siang, Pak Adolf.
Cuman ya kalau dibandingin sama Sabda kayaknya.
Bogdanovic gitu kan belum ada kan yang juara kayak gitu kan.
Ya, ini akan jadi.
Si Alex kenapa habis katanya?
Jam saya belajar pelan-pelan daripada terguling semua, saya malah jatuh.